Di tengah panasnya terik matahari ini bukan jatuh dari langit, tapi jatuh dari pipa-pipa kecil yang ada di atas. Asalnya dari air limbah.
pasangan dari air limba
Bisa, apalagi banyak anak kecil yang bermain di bawahnya.
Air limbah rumah tangga di Tambak Segaran Gang 4 Tambak Rejo, Simokerto, Surabaya sebelumnya ditampung dalam tandon.
Selanjutnya, air limbah disaring melalui kapas, ijuk, batu zeolit, arang batok, pasir silika, dan dialirkan ke pipa menggunakan pompa.
Pipa di atas rumah memanjang sekitar 108 meter.
Jika warga merasa panas, umumnya pada siang hari, air dinyalakan dan bisa menghujani satu gang.
Bisa juga dimanfaatkan untuk menyiram tanaman yang dialirkan melalui belasan keran.
Kalau pengolahan limbah akhirnya akan air yang kotor itu kan bisa dimanfaatkan.
Sekarang kan musimnya segala sesuatu yang apa namanya yang nggak berguna bisa dimanfaatkan kan akhirnya.
Dari air yang kotor bisa untuk paling nggak siram-siram atau seperti ini yang kita punya untuk hujan buatan di kampung.
Awalnya karena masih awam, peran serta warga cukup minim.
Namun setelah merasakan manfaatnya, mereka bergotong royong membuat bank sampah dan hidroponik tanaman obat keluarga serta sayuran.
Kita juga ada setelah sampah dulu menumpuk di sana sini, sekarang kita buang sampahnya itu lebih enak.
Kita daur ulang, kita pilah-pilah sampah kering dan basahnya.
Jadi bisa dimanfaatkan untuk keuangannya atau bank sampahnya itu.
Tak berhenti di situ, warga kampung Tambak Segaran terus berinovasi.
Seperti menghasilkan produk olahan sampah dan melatih tamu kunjungan.
Hal tersebut bisa mendatangkan
Penghasilan yang digunakan kembali untuk mengembangkan pengolahan lingkungan kampung.